Mendingan aku istirahat aja deh. Nikmati kebahagiaan kamu. Aku sangat bahagia buat kamu.
Dan kamu kelihatan sangat cantik.
Maaf, Aisyah. Tapi sebenarnya ada apa?
Apa sih? Kamu kelihatan gembira sekali.
Ayah, ayah tahu nggak?
Dan aku menerimanya.
Dan kita besok akan dibawa ke rumah Krisna.
Ya udah deh ya, aku mau siap-siap dulu ya.
Bu, inilah orangnya, Bu.
kita belli mungkin investigasi ya ya
apak sekaligus aja disuruh kabar
belum bouncy juga
jangan seeap kuch kita
bersama sama jangan biyotrycat
Dia kami temukan dalam kondisi yang sangat parah di dalam jurang.
Lalu kami membawanya kemari.
Setelah 6 bulan koma, akhirnya dia sadar.
Tapi ingatannya masih sangat lemah pada saat itu.
Dia hanya bisa mengingat namanya sendiri.
Lama-lama ingatannya pulih dan dia mulai ingat nama dan alamat Anda.
Oleh sebab itu, kami segera menghubungi Anda.
Nggak percaya ini.
Masih hidup.
Hari ini hari yang paling bahagia buat saya.
Pertama, kau masih hidup, Raf.
Kedua saya mendukung cinta saya.
Saya sangat bahagia sekali.
Oke, kamu ikut saya.
Ya Tuhan, suara itu.
Kamu bener-bener Raffi.
Dia kakak Krisna.
Dia bukan Rafiku.
Betapa bodohnya aku.
Raffi nggak mungkin kembali.
Rafiko sudah pergi.

Kebahagiaan ini.
Kakakku telah kembali.
Terima kasih banyak ya.
Kalau nggak ada kamu, mungkin aku udah mati.
Kamu kenapa? Kok di sini?
Tiba-tiba menghilang dari pesta?
aku sudah cerita kepada semua teman kamu

Dan mereka nggak sabar ketemu kamu.
Kepalaku sering pusing.
Apalagi kalau mendengar yang keras-keras.
Makanya aku keluar dari Vespa.
Mendingan aku istirahat aja deh.
Nikmati kebahagiaan kamu.
Kok kamu murung terus?
Ada apa,
Kak, mau ke mana, Kak?
Kalian beruntung ya, keluarga kalian masih bisa berkumpul kembali.
Kak, kok diem aja?
Kakak kamu tuh kenapa sih? Bisu
Ah, enggak. Aku juga nggak tahu.
Tapi nggak apa-apa, dia udah balik ke rumah kan? Jadi dia baik-baik aja.
Boleh aku bicara?
Ada yang penting?
Dulu aku pernah mengenal seseorang.
Walaupun waktu itu aku nggak bisa melihat wajahnya, tapi aku hafal dengan suaranya.
Dan waktu aku dengar suara kamu, tiba-tiba aku teringat dia.
Aisyah, Aisyah, kamu ini lucu ya.
Di dunia ini kan banyak sekali suara yang mirip.
Dan aku bukan pria itu, Aisyah.
Boleh aku tanya sesuatu?
Kalau kamu sangat mencintai seorang gadis.
useleisa bisa melihat pertanyaannya